Pemerintah menerima bantuan 358.700 dosis vaksin AstraZeneca.
Melalui jalur kerjasama multilateral COVAX Facility.
Ini merupakan kedatangan vaksin tahap pertama.
Dengan menerapkan dose sharing dari pemerintah Prancis.
Dengan komitmen sebesar 3 juta dosis.
Hal ini dijelaskan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Saat memantau kedatangan vaksin secara virtual.
Yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng, Jumat sore.
Mewakili pemerintah Indonesia, Menteri Retno juga menyampaikan apresiasi.
Kepada pemerintah Perancis atas bantuan vaksin yang diberikan.
Menteri Retno menjelaskan selain vaksin AstraZeneca dari COVAX Facility,
Pemerintah Perancis juga tiba pembelian 615 ribu dosis vaksin AstraZeneca.
Untuk pemenuhan kebutuhan stok vaksin di tanah air.
Menurut Retno, sampai saat ini jumlah vaksin yang telah datang.
Di Indonesia ada 225.536.190 dosis.
Baik dalam bentuk jadi ataupun bahan baku.